Baik, kasus kematian terduga teroris Siono menjadi sorotan setelah ditemukannya kejanggalan dalam penangkapan oleh Densus 88.
Terlebih hasil otopsi PP Muhammadiyah berbeda dengan penjelasan Polri mengenai hasil visum et repertum terhadap Siono.
Kapolri pun tidak menampik telah adanya kesalahan prosedur dan melakukan pemeriksaan terhadap 7 anggota Densus 88 anti teror Mabes Polri.
Kami akan membahas permasalahannya pada malam hari ini dengan narasumber yang sudah hadir.
Saya sapa dulu mantan Kepala BNPT Pak Ansat Mbai. Selamat malam, Pak Ansat.
Baik, terima kasih sudah hadir. Lalu kemudian ada Ketua Umum PP Pemuda Muhammadiyah Dahnil Azhar Simanjuntak ya.
Mas Daniel. Kemudian ada pengacara publik LBH Jakarta Arief Maulana.
Baik, kalau dari versi Muhammadiyah sendiri seperti apa sih sebenarnya?
Tadi sudah banyak dijelaskan begitu ya.
Apakah ini artinya polisi membohongi?
Kemudian ada indikasi memberikan uang.
Juta itu, apakah ini sudah jelas indikasi kebohongan polisi atau bagaimana?
Pertama memang rujukan kita kan ini kan permintaan atas nama permintaan Komnas HAM ya.
Komnas HAM menganggap proses penyelidikan mereka melalui otopsi itu tidak bisa dilakukan via polisi.
Kemudian mereka datang kepada Muhammadiyah yang dianggap punya infrastruktur dan sumber daya manusia untuk melakukan itu.
Nah, kemudian Bu Ratmi juga datang.
Keluarganya ke kami untuk diminta melakukan pendampingan walaupun sebelumnya kami tidak tahu siapa mereka.
Tapi yang jelas dalam konteks mereka butuh keadilan, mereka ingin mencari keadilan, Muhammadiyah membantu.
Sampai di sana, apakah Muhammadiyah juga sempat mencoba menelusuri rekam jejak siapa Siono ini tidak?
Kami tidak masuk dalam konteks itu.
Kan selalu pertanyaannya apakah tahu Muhammadiyah tahu Siono.
Terlibat dalam terorisme atau tidak.
Kami tidak masuk dalam ruang itu.
Menurut Muhammadiyah itu tidak perlu?
Karena bukan itu yang jadi permasalahan yang mereka adukan ke kami.
Yang diadukan ke kami adalah ketika Komnas HAM datang, ada penindasan, dianggap ada penindasan, ada usaha keingintahuan Bu Ratmi untuk mencari keadilan.
Karena dia tidak tahu penyebab kematian suaminya.
Dan ingin tahu penyebab.
jadi faktor kemanusiaan saja
Faktor kemanusiaan, faktor tadi ada orang yang ingin mencari keadilan.
Tentu kami ingin membantu orang.
Tanpa perlu mengetahui siapa backgroundnya.
Kita tidak perlu tahu apakah dia agamanya apa.
Ketika dia datang minta dibantu mencari keadilan, mengungkapkan kebenaran, tentu kami bantu.
Apa perspektif Pak Ansyad? Kita tahan dulu.
Nanti kita akan kembali.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Baik, Kapolri pernah menyebut bahwa
Adalah Polri berhadapan dengan orang yang melanggar HAM paling berat dan terus melakukan pelanggaran HAM. Penanganannya harus berbeda menurut Anda? Memang berbeda. Kemudian jangan dilihat ada Siono.
Mati begitu saja. Coba Anda lihat, tanya.
Nasir Abbas, bagaimana karakteristik seorang teroris? Dia kalau bisa dia mematikan polisi, bahkan dia sendiri.
kemudian berlakon tidak adil dengan kpk misalnya seperti itu
Tadi Anda menyebut teroris-teroris pejabat tinggi. Tetapi tadi.
Disebutkan LBH, kan ini belum ada putusan pengadilan kalau.
Ya, sebutan teroris itu kan kalau sudah istilah di pengadilan.
Gitu ya. Kalau tidak kita tahu itu teroris, untuk apa pakai Densus? Ini kan karena ada teroris, Densus diperintahkan.
Untuk menangkap itu, dia tangkap siapa? Tangkap teroris. Jadi tidak benar itu. Bedakan istilah hukum.

Dia teroris atau bukan dikuasai oleh suatu lembaga.
Lembaga, kemudian menetapkan hukuman sendiri, dalam konteks ini hukuman perang dan macam-macam. Ini akan serupa.
Kejadiannya dengan kasus misalnya ketika zaman Pak Arto, semua orang yang dianggap tidak bersetuju.
Itu kemudian PKI misalnya. Kemudian ada hukum cara-cara yang jalan. Tidak setuju kemudian penamaan atau pelekatan nama teroris kepada.
Extraordinary crime. Tapi ya ya, Pancasila itu ya apa ya HAM itu ya. Terorisme, narkoba, semuanya extraordinary. Itu polisi semua itu melaksanakan itu perintah HAM itu perintah Pancasila.
sekarang diakui nggak ada teroris di indonesia
Menegakkan kemanusiaan itu juga menegakkan Pancasila. Itu yang paling utama, itu pertama. Kemudian kedua, yang
Kita tidak ingin apa yang terjadi itu ketika ada semua orang nanti tiba tiba bisa dituduh teroris.
Itu juga dituduh teroris loh. Bisa jadi kemudian ketika tidak ada Sudah dong. itu? Sudah ada tuduhan?
Mereka yang membela itu adalah teroris gitu loh. Itu kan tuduh dan tiba-tiba.
Kami bisa saja didesain menjadi kelompok teroris. Agar lebih fair, Katakanlah seperti ini, agar lebih fair, katakanlah memang tidak setuju, jangan main langsung sebut orang tertentu sudah sebagai teroris gitu ya. Tetapi agar lebih fair gitu.
Saya seperti Muhammadiyah kan sudah dikenal dengan baik begitu. Meriksa dulu siapa sebenarnya.
Saya tadi sebutkan, oke, otoritas dia disebut teroris atau enggak ya.
Ketika istrinya datang ke kami, berusaha mencari keadilan dan ingin tahu penyebab kematian suaminya.
apakah polisi bisa menunjukkan ini surat penangkapan
Kesimpulan-kesimpulan. Nah, kami membantu dia melalui Komnas HAM, lembaga negara yang minta bantuan.
Kita ini kan negara minta bantuan kepada ormas.
Yang duluan berdiri sebelum negara ini.
Kami membantu dan kami temukan apa penyebab kematiannya. Itu dasarnya karena Komnas HAM yang meminta bantuan.
Keluarga Siono langsung yang minta bantuan? Suratmi yang minta bantuan pun dia minta keadilan, tentu kami bantu. Siapa pun yang merasa LBH ikut memberikan bantuan hukum juga? Baik. Jadi LBH LBH dalam posisi LBH ikut memberi bantuan
Mensupport advokasi yang dilakukan oleh PP Muhammadiyah. Baik. Ingin
Kami katakan bahwa masyarakat Indonesia dan kami, termasuk kami masyarakat sipil termasuk PP Muhammadiyah, itu sangat.
Setuju terkait dengan pemberantasan korupsi sebagai sebuah kejahatan yang extraordinary. Itu kita sepakat.
Tetapi harus sesuai dengan.
Koridor hukum. Hukum memberikan batasan, hukum memberikan rule jalan kepada penegak hukum untuk memproses.
Tadi kan kita bicara terorisme, tapi analogi tadi seperti.
Korupsi sama-sama extraordinary crime. Katakanlah ada.
Salah seorang koruptor yang sudah ramai.
Diperbincangkan di media, tapi belum pengadilan ini. Sudah seorang koruptor yang ramai diperbincangkan di media.
KPK misalnya seperti itu. LBH akan membantu tidak? Ya, kami.
Katakan seperti ini, bahwa seorang tertuduh itu dalam KUHAP itu.
nah ini saya kasih catatan ya
Kalau kemudian dibawa ke pengadilan.
Terdakwa dan kemudian kalau dibawa ke apa namanya.
Diputus oleh bersalah oleh pengadilan, baru kemudian kita berhak.
Untuk mengatakan dia koruptor. Prinsipnya adalah sebetulnya setiap orang yang tertuduh itu berhak.
Analoginya nggak apple to apple. Nggak apple to apple. Ini mati, ini masalah mati. Itu nggak apple. Dan Sekarang diakui nggak ada teroris di Indonesia? Tuh, kami katakan Pak, kami mendukung. Kami mendukung pemberantasan tindak pidana korupsi. Putusan pengadilan.
Artinya ada. Tapi begini Pak, harus hati-hati, harus betul-betul hati-hati. Kita akuin, Pak. Kita akuin kan. Ya, jadi pertama diakui banyak teroris. Enggak. Karena ini soal kemanusiaan. Betul. Si Yono salah satunya. Kita sepakat. Oh belum, belum. Gini, nah itu enggak. Sekarang Ketika
Menunjukkan ada bukti ini surat penangkapan, penangkapan harus dijelaskan alasan penangkapan, kemudian ditangkap di mana.

Kita tahan dulu, Tahu undang-undang terorisme? Tahu, Pak. Masa penangkapan 7 hari? Oh iya, tahu. 7 kali 24 jam. Revisi Tapi harus diberikan penangkapan. Aturannya harus tunduk pada KUHAP. Nah ini nih saya kasih catatan ya. Yang 7 hari saja mati loh.
Cari panggung. Kita tahan dulu ya. Masalah Ya, arahnya ke situ juga, Pak. Saya break terlebih dahulu. Ini susah di stop. Kita akan segera kembali Ini mencari keuntungan politik kasus Yono ini. Apa kepentingan?
Politiknya sekarang saya kira.
Ormas mana pun lawan.
Sebelum kita break tadi.
Sebelum susah di stop tadi ya.
Ujung pembicaraan di segmen sebelumnya adalah.
Ketika masalah Siono ini kemudian.
Menjadi ke masalah revisi undang-undang terorisme ini.
Apa ini yang ditarget Muhammadiyah?
Itu salah satu pertanyaan anggota DPR kemarin.
Jadi kasus Siono ini.
Itu bisa menjadi pembelajaran.
Untuk mengkaji revisi undang undang yang sedang.
Ini contoh kasusnya seperti ini.
Satunya Siono.
Kan ada menurut data Komnas HAM.
Itu ada 121 orang yang diduga.
Oleh BNPT dan Densus 88 sebagai teroris.
Yang hilang dan meninggal.
Itu data Komnas HAM.
Nah, yang berani ngomong.
Dan berani melakukan tuntutan.
Itu baru Suratmi ini.
Nah, makanya kami di Muhammadiyah melihat.
Suratmi ini berani mencari keadilan.
Makanya kami selalu menyamakan Suratmi ini.
Seperti apa yang dilakukan oleh Suciwati.
Untuk menuntut.
Menurut anda sama itu ya? Suci.
Dalam konteks keberanian dia mencari keadilan.
Penyebab kematian suaminya.
Kan yang dia tuntut ke kami.
Itu adalah mencari penyebab kematian.
Lebih disamakan dengan Suciwati?
Saya kira semangatnya bisa disamakan, sejalan.
Jadi warga negara.
Suciwati yang dicari keadilannya adalah kematian.
Pada prinsipnya ini.
Yang ini dicari kebenarannya adalah kematian Siono.
Sebetulnya yang dicari adalah kebenaran.
Bukan konteks itu dong.
Anda nggak bisa menarik-narik begitu.
Yang dicari itu.
Tapi Anda menggiring ke situ.
Yang kita cari itu adalah usaha dia mencari keadilan itu.
Sama dengan Sipon misalnya mencari keadilan.
Itu konteks itu loh yang harus diperhatikan.
Dan konteks itulah juga kenapa kita mau membela.
Kalau kemudian kita tahu dia mengebom apa segala macam.
Lihat yang dilakukan Muhammadiyah.
Saya tidak pernah menggunakan diksi Siono.
Atau membela Siono.
Atau yang selalu kita gunakan.
Tulisan-tulisan saya juga di beberapa media.
Yang kami gunakan diksinya itu adalah mencari keadilan untuk Suratmi.
Nah, itu menunjukkan.
Mencari keadilan terhadap Suratmi.
Ini artinya dia ingin tahu kenapa suaminya mati.
Kemudian kedua, Anda bayangkan.
Ini mengalami trauma yang luar biasa.
Nah, trauma ini itu akan memupuk dendam.
Kalau mereka nggak ada yang merangkul.
Dan nanti yang merangkul kelompok radikalis ini.
Jadilah mereka radikalis. Nah, itu bagaimana, Pak?
Ini bagi kami Muhammadiyah ini Itulah salah satu bentuk merangkul mereka itu.
Mantan Kadensus Surya Dharma sekarang punya kelompok pengajian anak-anak yatim.
Itu guru ngajinya itu mantan Afgan, mantan Filipina.
Bahkan suami istri di situ.
Kemudian ada sekarang yang di dalam penjara itu disekolahkan lagi sekolah S3.
Tapi dia nggak mau dipublikasikan.
Jadi sudah melakukan itu juga sebenarnya?
Oh, ada yang dari Ambon.
Dia luka di telapak kaki di penjara Porong.
Itu nggak ada yang tahu.
Komnas HAM nggak pernah ngomong.
Nah, Densus angkut mereka ke Jakarta sini di Pondok Indah Kapuk sana rumah sakit.
Kemudian Komnas HAM juga nggak pernah tahu itu.
Ada Jarkasih Simbah itu yang amir pengganti dulu yang ditangkap.
Yang obatin siapa itu?
Karena kemanusiaannya untuk merangkul.
Kemudian dari Poso.
Ada berapa orang?
Dari Muara Tebo, Jambi.
Ada seorang teroris ditangkap.
Kebetulan bapaknya ada kecelakaan patah tulang.
Itu diangkut pakai helikopter Polri ke rumah sakit.
Jadi kalau memang punya rasa kemanusiaan seperti itu.
Tapi kemudian muncul kasus seperti Siono ini.
Berarti apa dong maksudnya, Pak?
Kalau memang punya rasa kemanusiaan.
Kenapa perlakuannya terhadap Siono seperti itu?
Seperti hasil otopsi dari Muhammadiyah.
Bahwa bukan karena ada perlawanan.
Tapi memang dilakukan penyiksaan.
Saya ragukan itu kesimpulan tidak ada perlawanan.
Itu kesimpulan ahli forensik apa amatiran itu?
Apa perlawanan itu tandanya gimana?
Bagaimana itu otopsinya itu membedakan orang itu melawan atau tidak.
Dia menyerang atau tidak.
Saya kira kesimpulan amatir.
Tapi perlu dicatat.
Tim forensiknya itu juga ada dari Polda.
Saya sudah dengar ceritanya dari Polda.
Sebaiknya dokternya itu diskusi dulu sama ahli forensik.
Karena ketua timnya itu dokter gigi.
Salah, Bro. Nah, apa Pak Anbai.
Itu namanya yang tadi Dokter Gatot.
Itu ahli forensik berizin. Iya, tapi.
Ada ahli forensik gigi, tapi bukan dia ketua.
Yang kedua tadi Pak Gatot, Pak.
Itu ahli forensik.
Otopsi itu dilakukan oleh ahli forensik berdasarkan permintaan penyidik.
Saya nggak tahu, tapi itu urusan hukum lah itu ya.
Tapi sebagai gambaran aja.
Jadi meragukan kesimpulan dari otopsi.
Jadi yang jelas itu terjadi perkelahian di situ.
Ya, saya bilang kenapa Tapi versinya lain tadi yang disebutkan.
Bisa aja versinya lain.
Dia kan nggak lihat.
Sama-sama nggak lihat ya ini.
sama sama tidak lihat
Tapi ini dari otopsi.
Kita nggak ada panggung di sini.
Ini klarifikasi semua.
Saya kira terkait dengan kasus Siono.
Ada beberapa hal yang harus kemudian menjadi catatan kita bersama.
Pertama adalah bahwa dalam penanganan kasus terorisme.
Ini kepolisian khususnya Densus.
88 ini harus melakukan evaluasi besar besaran.
Karena sampai hari ini sudah ada data dari Komnas HAM.
Tadi disampaikan oleh Mas Daniel.
Ada 121 korban itu meninggal dalam proses.
Belum sampai ada pengadilan, tapi sudah meninggal.
Ini menjadi catatan serius.
Jadi selama ini kinerja kepolisian. Itu proses
Apa Komnas HAM punya data berapa polisi yang korban oleh teroris?
Saya kira nanti dulu.

Orang yang diduga.
Itu diduga, baru diduga.
Dan statusnya belum jelas apakah dia tersangka.
Itu menurut Komnas HAM ya.
Dan itu saya kira penting menjadi bahan.
Menurut LBH perlu tidak ada data polisi meninggal akibat serangan?
Berapa polisi dan tentara yang mati? Juga.
Saya kira itu penting.
Dan selama ini dari Densus ada sampai hari ini, dari Densus ada sampai hari ini.
Itu belum ada laporan, evaluasi laporan.
Kepada publik, Pak.
Karena ini lembaga yang dibentuk untuk publik.
Setiap penangkap teroris diumumkan di media.
Semacam laporan akhir tahun atau kemudian laporan tahunan.
Yang itu bisa menjadi indikator akuntabilitas.
Kemudian transparansi yang itu juga sebetulnya diatur di Undang-Undang Penanganan Tindak Pidana Terorisme.
Laporannya nggak bisa PLBH.
Saya kira itu juga penting. Untuk
Maksudnya bisa dilihat secara transparan begitu Pak.
menurut anda tidak bisa dilakukan seperti itu
Saya kepala BNPT tiap tahun berapa kali paparkan itu.
Berapa korban ini, berapa korban ini.
Itu bahkan sampai ke PBB itu.
Sampai ke PBB.
Jadi jangan ngomong kalau nggak tahu fakta.
Itu bisa diakses tidak, Pak?
Berapa polisi yang dibantai?
Anda punya catatan?
Kami tidak tahu.
Jadi kami juga memerlukan.
Kami juga memerlukan.
Berapa polisi yang dibantai lapor ke Muhammadiyah.
Dan masyarakat.
Jangan cuma cari angle-angle untuk mencari popularitas.
Tidak bisa begitu.
Kalau Bapak mau melaporkan berapa jumlah polisi yang mati.
Mau diadvokasi juga bisa juga, Pak.
Lapor ke PP Muhammadiyah.
Kan Bapak ngomong begitu.
Tapi awal ketika saya mencoba membaca masalah ini dari awal.
Menjadi dugaan sebenarnya ada curigaan begitu Pak Ansat.
Ketika polisi malah membayar uang 100 juta ke keluarga.
Ini ada apa nih ketika ada kecurigaan ditanya masalah tidak ada?
Sebenarnya udah terjawab sendiri kemanusiaannya, Pancasilanya.
Saya udah cerita.
Ada bahkan keluarga teroris itu yang dikontrakan rumah.
Diberikan obat perawatan tidak, bukan karena tindakan Densus loh.
Karena dia ditangkap, ada anaknya sakit, ada anaknya putus sekolah.
Itu mereka yang tangani itu.
Jadi maksudnya wajar ngasih 100 juta itu bukan uang menyuap.
Bukan, itu kemanusiaan, rasa kemanusiaan. Saya.
Saya kembali begini.
Jadi laporan Bu Ratmi ya itu memang dia diberikan satu gepok ya 50 juta.
Kita belum tahu waktu itu jumlahnya berapa.
Kemudian satu lagi diserahkan ke saudaranya.
Nah, kemudian mereka diminta tanda tangan.
Orang tua Bu Ratmi dengan Bu Ratmi itu minta tanda tangan beberapa hal ya.
Misalnya mereka diminta ikhlas menerima kematiannya Siono.
Ada. Itu ada dokumennya Anda pegang?
Menurut Suratmi, kami nggak pegang ya.
Suratmi yang mengadukan ke kami, dia minta ikhlas untuk terima kematian itu.
Kemudian tidak ada pengakuan dari Bu Suratno.
Ada tidak ada apa namanya tuntutan hukum, tidak perlu sewa pengacara dan macam-macam.
Itu pengakuan suratnya atau Anda membaca ada?
Pengakuan Bu Suratmi ya.
Pengakuan Bu Suratmi ke kita begitu.
Nah, makanya kemudian ini orang miskin loh Bu Ratmi ini.
Kemudian uang itu dikembalikan, dia merasa tidak nyaman dengan pemberian uang itu.
Kemudian yang diberikan ke saudaranya juga dia ambil.
Itu yang kemudian dia bawa ke PP Muhammadiyah bersama dengan Komnas HAM.
Kita persingkat terakhir.
Jadi langkah hukum selanjutnya seperti apa ini?
Ya, pertama tentu Muhammadiyah.
membawa uang jadi bukti kan katanya tadi kan
Pertama tentu Muhammadiyah dalam posisi membantu Komnas HAM itu menemukan, menemukenali penyebab kematian.
Dalam posisi membantu.
Kan ini cara saintifik ya, melakukan otopsi.
Karena Komnas HAM menganggap dia tidak bisa bekerja sama dengan lembaga sesama negara.
Maka dia mintakan.
Nah, posisi Muhammadiyah ada di situ.
Nah, selanjutnya apa langkah hukum itu tentu ada di tangan Komnas HAM.
Tapi intinya pemberantasan terorisme di Indonesia Anda semua sepakat ya. Kita sepakat.
Dan ada teroris di Indonesia.
Lebih untuk pencegahan, Pak.
Perpanjang lagi kita.
Tapi pencegahan.
Lebih untuk pencegahan. Baik, terima kasih Mas Arief, terima kasih. Sama-sama.
Terima kasih Pak Ansar.
Perbincangan kita ini.
Tetaplah bersama kami, CNN Indonesia Prime News akan segera kembali. Ini baru